Untuk mengetahui bagaimana situasi terakhir di sana, sudah ada koresponden CNN Indonesia Alexandra Asma Subrata yang berada di Shanghai, Tiongkok.
Selamat sore waktu Jakarta, Andra.
Andra, kualifikasi sudah selesai. Ada informasi apa yang bisa Anda berikan kepada kami terkait kualifikasi dan juga mengenai Rio tentunya?
Kualifikasi Formula 1 pada hari Sabtu ini sudah selesai tadi karena dimulai pada pukul 3 waktu Shanghai.
Dan pada kualifikasi, walaupun pada free practice ketiga yang berlangsung pada tadi siang pukul 12, sirkuit Shanghai diguyur hujan, tapi pada kualifikasi sirkuit sudah kembali kering.
Dan pada kualifikasi Rio Haryanto menempati posisi ke-20.
Sedangkan untuk rekan satu tim dari Rio Haryanto dari tim Manor juga yaitu Pascal Wehrlein.
Dia menempati posisi ke-21 dan ada sedikit kejadian tabrakan yang dialami oleh Pascal Wehrlein yang mengakibatkan mobil dari Pascal Wehrlein rusak.
Dan juga posisi teratas pada pole position ditempati oleh pembalap Mercedes yaitu Nico Rosberg.
Sedangkan juara GP Shanghai tahun lalu yaitu Lewis Hamilton berada pada posisi ke-22 karena Hamilton memutuskan untuk tidak melakukan kualifikasi.
Maka pada esok hari Hamilton harus start.
Pada posisi paling terakhir.
Begitu, Budi.
Tadi kalau kita lihat dari free practice pertama, free practice kedua, dan kualifikasi saat ini, posisi Rio terus menurun dari 16 ke 19, kemudian ke 20.
Apa yang membuat kemudian Rio ini menjadi kendor ini?
Memang kalau untuk kualifikasi sendiri Rio Haryanto hanya menempati posisi ke-20.
Tapi kalau kita lihat dari catatan waktu kualifikasi Rio, catatan waktunya semakin membaik.
Dan Rio pun juga pada sesi kualifikasi menggunakan ban soft dan ban super soft.
Dan juga karena pada kualifikasi Rio Haryanto mendapat catatan waktu yaitu 1 menit 40,264 detik.
Di mana itu adalah catatan waktu tercepat Rio dibandingkan oleh sesi latihan 1, 2, dan 3.
Dan juga mungkin akan.
Ada satu kendala juga di mana pada free practice ketiga yang terjadi pada siang hari tadi itu terjadi hujan.
Di mana pastinya settingan atau setup dari mobil harus berubah total karena memang menggunakan ban hujan.
Andra, kalau kita melihat bagaimana free practice 1, 2, 3 sampai kualifikasi.
Anda melihat strategi apa yang kemungkinan akan dipakai oleh Rio dan juga tim Manor sendiri untuk bisa
Bergeliat dalam persaingan ini?
Untuk tim Manor sendiri, kalau saya melihat Pascal Wehrlein dari race di Australia dan dari race Bahrain.
Di mana Pascal Wehrlein selalu mempunyai start yang sangat bagus.
Biasanya Pascal Wehrlein walaupun start di posisi yang agak belakang.
Tapi Pascal Wehrlein pada waktu start bisa mengambil posisi sekitar 3 atau 5 posisi.
Sedangkan besok ini Pascal akan start satu posisi di belakang Rio.
Dan mungkin karena mereka berdua pun bisa melaju dengan bersamaan.
Karena juga di posisi ke-22 di belakang Rio.
Dan juga Pascal terdapat juara dunia 3 kali yaitu Lewis Hamilton.
Dan untuk strategi sendiri mungkin karena hari ini Rio sudah menggunakan ban daripada soft dan super soft.
Dan pada besok hari pun pada race
Yang sebanyak 56 lap, Rio juga harus menggunakan ban medium.
Dan ban medium itu mungkin dianggap juga degradasi daripada ban itu akan lebih tidak lebih cepat habis.
Andra, tadi kan sempat diulas bahwa Rio cukup mengenal di sirkuit Shanghai ini.
Menurut Anda sendiri, apa yang menarik dari sirkuit ini sebenarnya?
Dari segi kesulitan atau mungkin apa yang sisi-sisi lain yang mungkin bisa Anda bagi kepada kami?
Oke, sirkuit Shanghai sendiri adalah sirkuit buatan dari Hermann Tilke.
Hermann Tilke membuat beberapa ataupun agak banyak sirkuit-sirkuit F1 termasuk sirkuit Sepang Malaysia.
Di mana sirkuit Shanghai International ini punya luas atau panjang sekitar 5,4 km.
Dan lap ataupun putaran yang akan ditempuh besok adalah sebanyak 56 lap.
Dan sirkuit Shanghai sendiri mempunyai 16 tikungan.
Di mana sirkuit Shanghai mempunyai dua lintasan lurus yang sangat panjang.
Dan itu mungkin bisa menjadi satu keuntungan bagi tim Manor karena tim Manor menggunakan mobil mesin daripada Mercedes.
Karena Mercedes sendiri seperti kita lihat, Nico Rosberg dan juga Lewis Hamilton selama dua seri kemarin di Bahrain dan juga Australia selalu menempati posisi pole position.
Jadi untuk Manor sendiri mungkin bukan kendala sangat besar ya.
Bagi Rio ataupun Pascal untuk menempuh lintasan lurus di sirkuit Shanghai.
Baik, terima kasih sekali lagi Alexandra Asma Subrata yang melaporkan langsung dari Shanghai, Tiongkok.